Menteri BUMN Rini Sumarno kembali menjanjikan kereta cepat Jakarta-Bandung akan rampung pada 2020 mendatang.
Saat ini konstruksi panel terowongan sudah mulai berjalan.
Konstruksi ini didahulukan karena proses konstruksi membutuhkan waktu lama.
Selain di kawasan Ciwalini, konstruksi juga berada di Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Kereta yang direncanakan bisa menempuh kecepatan 350 km per jam ini.
Bisa menempuh Jakarta-Bandung dalam waktu 45 menit.
Kita bersama adalah menggunakan modal, karena itu menjadi aset dasar dari proyek ini.
Jadi pinjamannya nggak dicairkan dalam waktu dekat?
Ya, April kan soalnya konstruksinya bakal besar-besaran. April ini rencananya.
jadi selesainya kapan target ke presiden kan presiden meminta secepatnya setelah dua ribu sembilan belas agak mundur
setelah mengepung tahap che